Lumayan ya, kayak 2 bulan sekali pasti ada nabung emas.
Merabu menyimpan sejuta potensi.
Ya, Yuda, jadi kalau memang dari kemarin ini kalau kita berada di Surabaya.
Apa mungkin transportasi transitnya mungkin bisa lebih nyaman dan efisien mungkin ya kan.